Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo mengumpulkan puluhan wali kota se-Indonesia di Istana Bogor Senin pagi.
Presiden Jokowi menyebut silaturahmi para wali kota ini sebagai pertemuan khusus untuk menyamakan visi antara pemerintah pusat dan daerah.
Didampingi Menteri Sekretariat Negara Pratikno, pertemuan berlangsung di Ruang Garuda, Kompleks Istana Kepresidenan Bogor.
Dalam arahannya, Presiden mengaku sengaja mengumpulkan para wali kota dalam forum yang lebih kecil agar para wali kota lebih leluasa menyampaikan masalahnya masing-masing di daerah secara langsung.
Presiden juga meminta pemerintahan daerah bersinergi dengan berbagai kebijakan dari pusat.
Jokowi mengatakan saat ini tekanan ekonomi dari luar sangat terasa, bukan saja di Indonesia tetapi juga dirasakan semua negara. Jadi hal-hal yang berkaitan dengan kota tetap yang
Meski demikian, Jokowi mengingatkan tidak perlu terlalu khawatir dalam menghadapi persoalan tersebut. Makro untuk negara baik
Semua negara merasakan.
Bukan hanya Indonesia, baik yang berkaitan dengan perang dagang antara Amerika Serikat dan China.
Juga yang berkaitan dengan kenaikan suku bunga The Fed di Amerika yang kita tidak bisa.
Siapa pun, kita juga tidak perlu terlalu khawatir.
Inilah yang kita harus sadar betul bahwa akan terjadi perubahan besar yang sangat cepat sekali.
Sehingga kota-kota juga harus menyiapkan diri dalam mengantisipasi, menyiapkan SDM-SDM dalam rangka menghadapi perubahan yang sangat cepat.